Penetapan tanggal tersebut diputuskan melalui FIA World Motorsport Council di Paris pada 15 Oktober 2024.
Oke, Pak Endi, ini di satu hari setelah pemungutan di tanggal 11 ini, Pak.
Jadi kalaupun misalnya nih Pak.
Yang satu lokasi gitu, Pak. Tuh.